Tahun. Artinya rasa keadilan di pengadilan yang tingkat sebelumnya.
Itu yang terjadi di luar negeri, semua pemain seperti itu.
Tidak bisa menghentikan permanen agresi militer Israel terhadap warga Gaza.
Tenggorokan itu pasti sakit dia, kayak gatel sakit.